Ah, lo bilang aja tadi lo lama.
Papi udah di kafe kopi.
Ini Reva kayaknya agak telat dikit deh.
Soalnya tadi tuh Reva nungguin taksi.
Takutnya nanti papi khawatir atau marah lagi sama.
Satu hal lagi.
Tristan.
lo udah nungguin apa
Pokoknya gue gak mau tahu gimana caranya.
Kita mesti datangnya telat ke kafenya.
Jadi nanti kita bakal ngebiarin Om B sama Tante Farah.
Duduknya berduaan dulu.
Tapi Sin, gue takut deh.
Gue takut kalau misalnya nanti Tante Farah jadi marah.

Lo tuh tenang aja.
Tante gue itu orangnya baik banget.
Dia pasti ngerjain ini juga senang.
Karena dia tuh nolongin lo.

Karena Tante Farah tuh paling gak suka.
Sama yang namanya cewek-cewek matre.
Jadi dia tuh pasti ngerti perasaan lo gimana.
Kemarin aja Tante Farah tuh baru banget ngeluarin buku tentang cewek-cewek yang matre.
Tentang materialistis gitu deh.
Ya.
Semoga aja ya rencana kita berhasil.
Diangkat lagi sama Kinar.
Kinar.
haruah gimana ya
Mana ya?
Aduh, Kal, gue lagi bingung banget nih, Kal.
Tristan sekarang lagi mau jalan sama Kinar.
Dan dia mau bikin ulah sama Kinar.
Sekarang dia mau nemuin Tristan.
Dan rencana dia sama Tristan mau jalan ke puncak.
Kal, gue takut Kinar diapa-apain sama Tristan.
Gue telepon Kinar gak diangkat-angkat sama dia.
Gini aja deh, Boy.
Gimana kalau gue kerahin anak-anak aja buat cari Tristan?
Terus cegah dia buat jalan ke puncak.
Duh, Kal. Kalau kayak gitu gue takut Kinar marah sama gue.
Ya kan kita nggak bilang sama Kinar kalau kita disuruh Boy.
Iya, lo tenang aja.
Kinar udah sampai mana?
Ya palingan sekarang sih Kinar pengen ketemu sama Tristan.
Mungkin gak jauh dari sini lah.
Yaudah, nanti gue kabarin lagi, Boy.
Ya udah, thank you ya, Kal.
Hah? Serius lu, Kal?
Serius lah, Yan.
Emang bener-bener tuh ya si Tristan ya.
Jangan sampai tuh anak berantem sama gua.
Kalau sampai gue berantem sama dia, gue kepret tuh anak.
Yaudah, sekarang lo udah nganterin Meli kan?
Udah barusan gue habis anterin Meli pulang.
Yaudah, sekarang lo ajak Wawan sama Zaki.
Kita ketemuan di perempatan jalan menuju warung Babe.
Aduh, kumaha sih ya.
Ada bagusnya juga kalau saya.
Ke rumahnya saja.
Tapi di mana rumahnya?
Kamu jawab sorangan.
Wah, habis tidak ada orang lain.
Saya tidak bisa menanyakan pada orang lain.
Sok atuh kumaha?
Akang Rama.
Alamat teuing di mana.
Aduh, mikir deui.
Ya sudahlah.
Kembali ke ngelamun wae lah.
Lebih asik lamunan oge.
Balik ke flashback.
Ya udah angkat aja, emang kenapa?
Eh, tapi kita jangan bilang kita udah di sini ya.
Lah, terus gue bilangnya apa?
Ah, lo bilang aja tadi lo lama nungguin taksi.
Papi udah di kafe kopi.
Ini Reva kayaknya agak telat dikit deh.
Soalnya tadi tuh Reva nungguin taksi.

Jadi papi tunggu bentar ya, oke?
Oke, nggak apa-apa.
Nah, gue yakin banget.
Ini bakal berhasil.
Makasih ya, Sin.
Yaudah kalau gitu kita intip yuk.
Nanti anak saya akan kenal.
Halo, Tante Farah.
Tante jangan bilang-bilang sama Om Be ya kalau tante ke sini janjian sama Cindy.
Nanti kalau bilang ketahuan deh kalau Cindy sama Reva.
Diem-diem ya, Tante ya.
Kamu tuh ada-ada aja deh.
Cindy tuh gak nyebelin, Cindy gak nyebelin.
Oke, Cindy tuh baik.
Cindy tuh niatnya mau nolongin papinya Reva biar bisa sama mamanya Reva yang baru.
Tuh mama mudanya si Reva.
Eh, bantuin Reva.
Iya, bantuin Reva.
Tante kan paling gak suka sama cewek-cewek yang matre.
Abis itu yang suka ngerusakin rumah tangga orang.
Jadi tante pasti gak bakal suka sama si Adriana.
Ya udah deh.
Oke, Tante.
Waalaikumsalam, Pak Be.
Pasti lagi nungguin klien.
Iya.
Iya sih, lagi nungguin, tapi kayaknya nggak jadi datang klien.
Kalau gitu keberatan nggak kalau gabung dengan kami?
Maksudnya saya ada janji sama Reva untuk makan di sini.
Kebetulan dia lagi perjalanan.
Keberatan nggak kalau kita gabung?
Silakan aja, Pak.
Saya udah pesenin juga tadi order.
Banget.
Saya di sini aja.
Kalau saya sudah pesan makanan.

Belum sih.
saya belum sih pak
Dari tadi, Pak.
Ini aja deh.
Biasanya kalau kita jalan naik motor mau ke puncak, itu lewat Jalan Raya Bogor tuh.
Nah, kita jegat aja di perempatan Pasar Rebo. Atau enggak kita jegat di perempatan Depok.
Jadi ngomong-ngomong, Devara sudah menulis buku apa aja?
Kebanyakan sih buku yang saya tulis itu tentang novel tentang perempuan.
Baru-baru ini saya baru nerbitin buku tentang pesantren.
Dan saya juga suka nulis tentang fiksi-fiksi gitu sih.
Yang intinya dari buku yang saya tulis itu.
Perempuan itu kalau misalnya lagi ada masalah jangan nangis-nangis aja.
Maksudnya jangan hanya bersedih.
Tapi harus cari solusi dari masalah itu sendiri.
Kira-kira apa yang mendorong Desara untuk menulis?
Ya sejujurnya saya juga pingin menulis.
Tapi mungkin dorongannya yang masih belum kuat.
Selain saya suka menulis.
Saya itu ingin merealisasikan dari hadis itu ke kehidupan saya sendiri.
Yang ada salah satu hadisnya itu.
Yang artinya itu.
Sampaikan dariku walaupun hanya satu ayat.
Bener juga ya.
Jadi kalau begitu selama ini penulisan yang De Farah tulis.
Pasti arahnya ke soal agama begitu.
Insya Allah kurang lebih kayak gitu sih.
Kapan Devara menulisnya?
Karena kalau pulang kerja pasti capek.